Nah, tadi berdasarkan apa perbincangan di dalam gimana nih, Pak? Ini kan lagi.
Pertemuan.
Kami informan yang pertama kali.
Habis ini pasti kami
Akan melanjutkan.
Lebih lanjut saya juga ya apa tadi menggeserkan WA juga dengan Pak.
Puan, tapi biar tidak mengganggu waktunya Ibu Ketua DPR RI, jadi saya tadi minta nomor anaknya Mbak Pinka biar kita komunikasi jauh lebih intens lagi. Tapi ada atas yang diberikan Mbak Puan? Mbak Puan. Ya, seperti yang tadi Mas Kaesang sampaikan, ini pertemuan ini kita berusaha untuk bisa.
Saat membuka diri, menceritakan atau menyampaikan.
Hal-hal yang apa yang bisa disampaikan.
Oleh Mas Kaesang PSI juga bagaimana.
Kemudian situasi kebatinan ini.
Selama ini. Jadi kita
Semangat yang ada.
Dalam membangun bangsa dan negara. Tentu setelah ini bukan komunikasi yang terakhir atau komunikasi.
Awal.
ya semua biasa
Dari sini akan segera kami lakukan. Mas Kaesang ada ajakan tadi kan kayak.
Ada ajakan nggak sih dari kakaknya ke adiknya untuk
Ya semua biasa aja. Kalau saya rasa Mbak Puan fair-fair aja, kalau mau dukung pasti kami sambut dengan tangan terbuka.
Tapi kalau enggak ya kita harus saling.
Ini harus saling.
Tidak boleh mencela atau.
Nanti kalau sudah selesai apa-apa.
Kita pemilu ya udah kita gotong royong lagi.
Karena semuanya balik lagi ke negara.
PSI tentu.
Kerja dengan aman.
Terakhir sebelah sini.
Apa yang ditunjukkan oleh PDIP, yaitu mendukung.
Pak Ganjar Pranowo.
Dari Mbak Puan sendiri dan juga Mas Kaesang seperti apa?
Semua partai punya strateginya masing-masing.
Dalam memenangkan Pilpres.
Pileg dan Pilpres yang akan datang.
Tentu saja apa yang akan diputuskan.
Merupakan satu hal yang menjadi satu keputusan.
Kita sama-sama hargai dan hormati.
Namun kan ini belum ada keputusannya. Jadi saya nggak
Ada yang pasti yang
Insya Allah.
Apa pun yang akan kami lakukan.
Yang akan datang.
Ya. Permintaan maaf terkait Kaesang.
Tadi disampaikan oleh.
Mas Kaesang.
Bahwa kita akan kembali.
Kita yang sampun.
Beretika.
Yang kemudian saling menghargai.
Boleh beda kepentingan.
Mungkin beda kebijakan.
Namun kebijakan yang akan.
Ya maksudnya sakit.
Kita.
Kita.
dan tidak saling
Puan.
Kita saling memahami.
Nggak perlu digoda.
Apa yang terbaik.
Sebagai ketua
Mengapa kemudian memilih?
Kemudian jadi partai pertama yang didatangi secara formal oleh Mas Kaesang.
Apakah karena ada ikatan batin secara keluarga dengan PDIP?
Lalu untuk Mbak Puan satu lagi izin.
Apakah dengan pertemuan ini melihat dinamika PDIP dan PSI?
Untuk menghilangkan juga kesan bahwa ada tuduhan PDIP partai sombong gitu, Mbak.
Apakah ini juga salah satu pertemuan untuk menghilangkan kesan tersebut? Ya.
Lagi ikatan batin kan pasti ada.
Pak Presiden, Mas Wali Kota, Bang Wali Kota.
Semua di PDIP yang di mana adalah keluarga saya sendiri juga.
Pasti akan selalu ada ikatan.
Dan kita juga harus tahu PDIP adalah partai pemenang.
Sebelumnya. Jadi saya rasa cukup fair untuk ketemu dengan PDIP yang paling utama. Ya, apa?
Bukannya jangan pernah mengatakan sombong atau nggak sombong.
Ini masalahnya cuma masalah teknis komunikasi yang belum nyambung.
Alhamdulillah hari ini.
Nyambung ya, Mas, ya.
Tidak nyambung, jadi salah pahaman ataupun kemudian.

Jadi sekarang kakak adik ini udah bertemu, berjumpa, ya insya Allah ke depannya kita bisa sama-sama membangun bangsa ini.
Bapak, ini ada opini dari Pak Guntur Soekarno terkait PDI Perjuangan.
Itu kan dia menyebut mungkin Pak Jokowi tepat.
Tapi Pak Jokowi tadi bilang tempat Mbak Puan lah dan Mas Prananda yang lebih muda. Menurut tanggapannya dari Banyak Pak, karena PDI Perjuangan punya mekanisme dalam memindahkan Jokowi. Saya taat pada.
Dari polisi.
Partai Demokrat akan masuk ke pemerintahan.
Pak Jokowi, apakah karena di reshuffle menjelang pemilu ini ya.
Pak Jokowi, kalaupun saya tahu bocorannya nggak akan saya kasih tahu.
Tapi kalau misalkan Demokrat dikasih jatah untuk menteri, DPDP setuju gak? Prerogatif presiden kalau nggak.
Pak Presiden, bagaimana, siapa, apakah iya atau tidak.
Jadi jangan tanya ke saya, orang saya bukan presidennya.
Pak Jokowi. Kalau Golkar masuk ke PDIP gimana, Pak? Mendukung Ganjar kayaknya kemarin Hijau, hijau.
Tanya Mas Airlangga, Mas Airlangga gimana ini ditanya, ya.
Ya, baru saja kita sampaikan dan juga kita dengarkan bersama.
Adalah keterangan pers yang disampaikan.
PDI Perjuangan yang diwakili oleh Puan Maharani.
Dan juga Kaesang.
Yang baru saja menjadi Ketua Umum PSI.
Tadi kita saksikan bersama.
Pertemuan yang berlokasi di Menteng, Jakarta Pusat ini.
Puan menyatakan bahwa
Semua partai memiliki strategi masing-masing.
Yang harus dihargai.
Dan dihormati nantinya.
Lalu Kaesang juga sendiri tadi mengakui.
Bahwa PSI atau dirinya sendiri.
Memiliki keterikatan batin.
Dengan Partai PDI.
Di mana partai itu yang mengusung.
Dan juga kedua kakaknya.